Cinta aku. Mas Kevin apaan sih? Asma, maafin aku. Aku tahu aku udah nyakitin dan melukai.
Kamu. Tapi please, tolong terima cinta aku. Ari si Asep ke mana? Asep kan pulang kampung, Abah. Istrinya melahirkan. Apa baru seminggu yang lalu istrinya melahirkan? Nah, ini melahirkan deui kumaha jelema teh? Ada si Abah nggak tahu. Si Asep teh istrinya ada tilu.
Kerjaannya teh. Dikit, Abah. Bah, kumaha ieu teh, masa sendirian saya teh.
Buka lowongan atuh supaya karyawan pada ke sini bantuin saya.
Makanya kudu Abah sendiri yang turun tangan ini teh.
Apa ayo kudu turun tangan?
Ya kedahna mah kitu.
Apa? Lagi cari orang untuk bantuin mandu lo?
Tuh, ada orang gak ada kerjaan tuh, Bah.
Daripada nggak ada kerjaan ngikutin Asma.
Suruh aja atuh, Abah. Ih.
Ya sok atuh.
Terima kasih, Bah. Kebetulan Abah.
Yang ini aja yang gede ya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ih,
Kutu dari mana aja? Eh, kok bajunya nggak ganti?
Kutu, baju kemarin kan ini? Oh, aku.
Baju aku masih pada
Kotor semua. Ih, meni jorok pisan. Bau atuh.
Belum ganti baju tuh.
Abah, boleh saya bantu nguras kolamnya?
Ya, sok sok sok.
Eh, apa apaan sih?
Jangan atuh, kasihan Abah, ih capek.
Itu kan udah ada.
Biarin atuh dia mau kumaha.
Gak apa-apa tuh Asma.
Aku kan orang kampung, udah biasa nguras kolam.
Lumayan tambah.
Mas teh yang mau dapetin Asma ya?
Ah, kebetulan banget.
Saya teh teman lamanya Asma.
Ah, Mas mau dapetin cintanya Asma kan?
Cetil, eta mah gampang.
Ntar Mas ancam dia.
Bilang Mas teh mau loncat ke kolam itu tuh.
Kalau misalnya dia nggak peduli.
Mas pede aja, nyemplung ke kolam.
Nyebur, nyebur ke kolam kitu nya.
Ntar begitu ngeliat pengorbanan Mas.
Dijamin dia pasti terima cinta Mas.
Percaya deh, saya teh teman kecilnya Asma.
Yang paling penting nih, Mas jangan bilang kalau ide ini dapat dari saya.
Apa pun akan saya lakukan untuk Asma.
Aku nggak tahu harus ngapain lagi supaya kamu mau nerima cinta aku.
Apa pun akan aku lakuin.
Aku akan lompat kalau kamu nggak mau nerima cinta aku.
Mas Kevin apaan sih?
Aku tahu aku udah nyakitin dan melukai perasaan kamu.
Tolong terima cinta aku.
Aku benar-benar akan lompat.
Asma aku benar-benar akan lompat.
Pokoknya aku nggak akan berhenti berusaha untuk kamu bisa terima cinta aku.
Iya, Mas Kevin jelek.
Aku jelek nggak apa-apa. Yang penting kamu mau nerima cinta aku.
Sana bersih-bersih dulu.
Dan Mas Kevin jelek.
Abah teh kumaha sih?
Cik Abah teh berbuat baik.
Sama memaafkan itu.
Itu bukan kata Abah.
Itu ada dalam Al-Quran.
Abah teh juga manusia.
Punya perasaan, punya nafsu.
Kalau abah nggak boleh marah.
Abah bukan manusia namanya.
Kevin janji akan membahagiakan Asma.
Gak akan menyakiti Asma lagi.
Dengan apa kamu membagiankan Asma?
Kamu pikir Abah membesarkan dia sampai sebesar ini?
Hanya dengan cinta.
Kevin akan memenuhi semua kebutuhan Asma.
Termasuk kebutuhan Abah dan keluarga.
Kamu mau mencukupi itu.
Dari mana kamu kerjanya?
Dari mana?
Abah tidak mengizinkan.
Sebelum kamu bisa mandiri.
Rasain. Kevin nggak akan pernah.
Jadi milik kamu, Asma.
Aku
Aku
Nah, sekarang ibu pengen kamu sadar bahwa kamu gak hidup sendiri.
Selain punya sahabat seperti Asma, kamu juga punya ibu.
Yang bisa jadi tempat kamu berbagi suka dan duka.
Kita pulang yuk.
Restu males ketemu Bapak.
Aduh, mau sampai kapan?
Kalau kalian tetap keras seperti batu, masalah nggak akan selesai.
Coba jadi air yang bisa menenggelamkan batu itu.
Anak itu mau juga pulang ya?
Dia sudah mau.
Keinginanku. Bapak ini gimana sih? Kenapa Restu harus selalu mengikuti keinginan Bapak?
Ya jelas, aku kan bapaknya.